Orang presiden aja kena masuk angin kok. Udahlah nanti kita ketemu sana aja ya.
Put, mendingan kita pulang aja ya.
Gue harus ketemu sama batu bata.
Gue yakin banget deh.
Sekarang pasti dia kebingungan.
Dia butuh temen buat tenangin diri dia.
Tapi please, kali ini dengerin gue.
Masalah ini udah ngelibatin orang tua, Put.
Kalau sampai bokapnya Mel tahu, lo dalam bahaya.
Put, gue peduli sama lo.
Bokapnya Mel rela ngelakuin apa pun.
Apalagi sekarang Mel habis kecelakaan dan gara-gara pangeran.
Lo gak mau kan?
Kalau lo sampai kenapa-napa.
ini demi kebaikan lo put
Ini demi kebaikan lo, Put.
ini demi kebaikan lo put
Apa yang diomongin Rizky ada benernya.
Gue gak mau bikin ibu sedih.
Ya.
Udah kita pulang.
Tapi.
tapi tunggu sebentar
tapi tunggu sebentar
tapi tunggu sebentar
tapi tunggu sebentar
tapi tunggu sebentar
Maafin gue, batu bata.
Karena saat ini gue gak bisa ada di samping lo.
Gue gak mau bikin situasinya jadi semakin berantakan.
Gue ngerti gimana perasaan lo sekarang.
Tapi gue percaya kalau lo pasti berani bertanggung jawab.
Dan kuat hadapin masalah seberat apa pun itu.

Juga harus kasih semangat buat Mel.
Jangan buat dia jadi terpuruk karena kondisinya saat ini.
Dan satu yang harus lo tahu.
Gue akan selalu support lo.
Di kondisi apa pun.
Bahkan kehadiran lo dengan cara seperti ini aja.
Udah bisa bikin gue sedikit tenang, usus goreng.
Seandainya lo sekarang ada di sisi gue.
Pasti semuanya jadi lebih mudah buat gue.
Jangan lelah buat selalu ingetin gue.
Gue harus tanggung jawab ke Mel.
Meskipun gue berat buat ngelakuinnya.
Gue baru sadar kalau sikap gue tadi berlebihan ke lo.
Gue paham kok.
Gue ngerti kenapa lo ngelakuin ini semua.
Sebenarnya gue iri banget sama lo.
Karena lo bisa meluluhkan hatinya Mel dengan mudah.
Sedangkan gue gak pernah bisa.
Tapi lo tau gak?
Jujur gue salut sama lo.
Lo tulus banget sama Mel.
Sebenarnya kalau dipikir-pikir lucu tau.
Kita
Sama-sama mencintai orang yang gak cinta sama kita.
Mel suka sama gue.
Tapi gue sebenarnya suka sama.
Bagus.
lo suka sama siapa
Siapa?
lo suka sama siapa
Gue gak suka sama siapa-siapa.
Kalau dipikir-pikir kita semua miris ya.
Orang lain di luar sana mandang kita punya segalanya.
Seolah-olah kita bisa ngelakuin apa aja yang kita mau.
Padahal mereka nggak tahu aja.
Kalau kita nggak pernah bener-bener bisa seenaknya sendiri.
Karena kehidupan kita diatur sama uang dan kekuasaan.
Sebenarnya bisa aja gue nekat deketin Mel.
Bisa aja gue memaksakan diri.
Tapi balik lagi.
Pasti perusahaan bokap gue, nyokap gue yang jadi.
Yang jadi taruhannya.
Gue masih berharap lo ada di sisi gue saat ini.
Lo harus bertahan, Mel.
Lo harus kuat ngadepin semua ini.
Gue akan terus support lo sekalipun lo gak pernah nganggep.

Kalau misalnya gue belum ngeliat kondisi Mel secara langsung.
Lo bisa cepetan dikit gak?
Gue kepikiran pacar terus nih.
Citra gak mungkin kan serius mutusin gue.
Seumur umur gue belum pernah diputusin cewek.
Jangan sampai aja Citra yang mutusin gue.
Kalaupun gue sama Citra yang harus putus.
Gue yang bakal mutusin Citra.
Tapi amit-amit deh kalau sampai gue putus sama Citra.
Ya lagian gue udah ngomong panjang lebar tentang Mel.
Lo gak dengerin gue ya?
Kok kita berhenti di sini?
Kan rumah sakitnya masih jauh.
kayaknya gue harus pulang dulu deh
Iya, lu pulang duluan.
Nanti kita ketemunya di rumah sakit aja.
Ya ntar gue ke rumah sakitnya naik apa?
Ya naik ojek, ya naik taksi atau naik apa kek.
Please lah, Vanya.
Yang ada nanti nyokap gue makin parah.
Ya elah ya, orang kaya juga manusia.
Orang presiden aja kena masuk angin kok.
Udahlah nanti kita ketemu sana aja ya.
Ya udah deh, gue turun.
Ata harus pulang dulu.
Udahlah, gak usah dibahas.
Pokoknya gue share loc ya ke lo sekarang, oke?
Udah malam gini, Pak Alex nggak mungkin kembali ke kantor, Bu.
Apalagi tadi siang saya dengar anaknya Pak Alex itu ngalamin kecelakaan sama pacarnya.

sulungin semuanun gue